Meski pemerintah telah menetapkan 1 Ramadan jatuh pada hari Senin kemarin,
Namun tidak bagi beberapa jamaah di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Ribuan jamaah Naqsyabandiyah Kholidiyah Jombang justru baru menjalankan ibadah puasa pada hari Selasa ini.
Sementara di Probolinggo, jamaah Aboge malah akan berpuasa pada Rabu besok.
Suasana berbeda tampak di Dusun Kapas, Desa Dukuh Klopo, Kecamatan Peterongan, Jombang, Senin kemarin.
Jamaah Naqsyabandiyah Kholidiyah Al-Aliyah masih menjalankan aktivitas seperti belum memasuki bulan Ramadan.
Yakni mengonsumsi makanan di siang hari.
Bahkan sejumlah warga jamaah lainnya tak segan-segan untuk makan jajanan di warung.
Menurut warga jamaah Naqsyabandiyah, mereka baru akan berpuasa pada Selasa hari ini.
Alasannya adalah sesuai perintah dari pimpinan jamaah yang menyatakan belum bisa melihat bulan saat rukyah.
Meskipun sempat nampak remang-remang.
Namun pihaknya tidak berani memutuskannya, sehingga metode yang digunakan yakni istikmal atau digenapkan menjadi 30 hari.
Sementara di Kampung Aboge, Dusun Wuluhan, Desa Leces, Kecamatan Leces, Probolinggo,
Jamaah Aboge juga masih melakukan aktivitas seperti biasanya.
Jamaah Aboge belum menjalankan ibadah puasa karena berpedoman pada perhitungan awal puasa.
Berdasarkan pada kalender Islam yang diatur dalam Kitab Mujarobah yang mereka sebut tahun Alif Rebo Wage.
Mereka baru akan memulai ibadah puasa pada hari Rabu besok.
Jam awal. Aboge sendiri puasa hari apa itu?
Keuntungannya ya dan rugi ini katakanlah.
Ambil dari tahun baru tahun Muharram.
1 Muharram ke Ramadan.
Dengan keyakinan tersebut, hampir setiap tahunnya jadwal awal bulan Ramadan yang ditentukan.
Selalu berbeda selisih 2 atau 1 hari dengan pemerintah.
Dan untuk tahun ini selisih 2 hari dengan pemerintah.
Di wilayah Probolinggo sendiri kurang lebih ada 900 jamaah Aboge tersebar di 10 desa.
Di empat kecamatan di Kabupaten Probolinggo.
Di antaranya Kecamatan Dringu, Leces,
Bantaran, dan Kecamatan Tegal Siwalan.
Tim Liputan, Jawa Timur.